Nanti bisa sembuh.
Nenek mau jadi pendonor buat Abi.
Maaf, Ma, kami terlambat.
Tadi nunggu angkotnya agak lama.
Gak usah takut.
Duduk sini, Abi.
Jadi mama ketemu sama anak penyakitan itu.
Kurang ajar juga Dewi.
Diam-diam ketemu sama mama.
Mama pasti sekarang senang banget sudah menemukan cucu laki-laki yang diharapkan dari Mas.

Akan pernah bisa kamu gantikan kedudukan Cherry.
Dan aku gak mau mama bisa happy dengan dapetin semua yang mama mau.
Tapi membuat Cherry dan aku menderita.
Mama gak tahu harus mulai dari mana, Wi.
Itu Dewi yang salah.
Dewi minta maaf sekali selama ini Dewi merahasiakan dari Mama.
Kamu anak Bayu.
Kamu cucu yang selama ini aku cari-cari.
Sebelum kontrakan kebakaran, aku juga punya foto ini.
Kata Om Bayu.
Waktu Abi kecil, Abi nggak pernah nangis loh, Nek. Hembusan angin manis.
Mama udah tahu semua. Mama udah berpikir panjang nih.
Dan mama memutuskan.
Kalau mama mau mendonorkan.
Sumsum tulang belakang mama untuk Abi.
Nanti bisa sembuh.
Nenek mau jadi pendonor buat Abi.
Makasih ya, Nek.
Kalau sampai ternyata tidak cocok.
Atau tidak bisa.
Karena alasan kesehatan.
Saya akan carikan donor yang lain untuk Abi.
Mama mau melakukan ini semua.
Mama mau membuka hati Mama buat Abi.
Abi punya kesempatan untuk sembuh.
Abi akan sembuh.
Dan aku yakin.
Dia akan bahagia sekali melihat ini semua.
Melihat Mama mau menerima Abi.
Saya melakukan semua ini juga.
Berarti saya harus melakukan.
Untuk kebaikan Abi.
Mama mau jadi pendonor.
Kalau ternyata hasilnya positif.
Dan Abi sakit.
Seperti dia sayangin Mas Bayu dulu.
Aku harus bisa gagalin semua.
Ada Fahri di sana.
Dokter itu juga sayang banget.
Sama Abi dan Dewi.
Abi main di sana dulu.

ya mbak ternyata aja sisternya begitu maju
Kok bisa kamu merawat anak hasil selingkuhan Bayu dengan perempuan lain?
Aku memang sangat mencintai Mas Bayu.
Benar-benar mencintai dia.
Bahkan dengan pengakuan pengkhianatan yang Mas Bayu lakukan terhadap aku.
Ternyata gak mengurangi sedikit pun perasaan aku untuk Mas Bayu.
Lalu aku lihat Abi.
Anak ini gak bersalah.
Dia gak berdosa.
Abi bahkan tidak minta untuk dilahirkan dengan keadaan yang seperti sekarang ini.
Melihat Abi, aku.
Seperti berkaca pada diri sendiri.
Lalu aku berpikir.
Kalau bukan aku yang merawat dia.
Mungkin ini yang membuat Bayu begitu mencintai kamu.
Mama sangat berterima kasih.
Atas semua yang sudah kamu lakukan untuk Bayu.
Dan juga untuk anaknya.
Semua urusan Abi biar jadi tanggung jawab Mama.
Tapi ada satu syarat yang harus kamu penuhi.
Syarat apa itu, Ma?
Setelah Abi sembuh nanti.
Dia harus tinggal di rumah mama.
Bukan sama kamu.